Beginilah aksi yang dilakukan sejumlah penggali kubur di Desa Bayeman,
Kecamatan Gondangwetan, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Dengan mengenakan alat pelindung diri lengkap, mereka asik berjoget.
Seorang di antaranya bahkan melompat-lompat mengitari liang lahat.
Aksi joget di areal pemakaman ini langsung menuai pro dan kontra di masyarakat. Nggak tahu tujuannya apa ini, Mas. Entah ini relawan atau petugas kesehatan. Joget-joget itu ya. Ya mungkin beliaunya itu capek atau gimana.
Sambil menunggu pemakaman. Sekretaris Desa Bayeman Rohman membenarkan video viral itu terjadi di desanya.
Mereka adalah warga yang menjadi relawan pemakaman pasien COVID-19.
Setelah videonya viral, para relawan itu kemudian meminta maaf secara terbuka pada masyarakat atas tindakannya.
Permohonan maaf yang sebesar-besarnya khususnya masyarakat Kabupaten Pasuruan atas kekhilafan warga kami.
Ini sebagai pelajaran kami untuk tidak akan terulang kembali.
Mereka berharap aksi joget di depan liang lahat tidak ditiru dan hal serupa tidak terulang kembali. Ngene iki nang kamar, Cah.
Irsya Priyongko, Pasuruan, Jawa Timur.